Pemerintah menjalankan program vaksinasi penyakit mulut dan kuku atau PMK untuk hewan ternak di sejumlah daerah.
Kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Eka.
Bisa Anda gambarkan bagaimana dari efektivitas program vaksinasi PMK ini di Jawa Timur?
Apakah efektif untuk menurunkan laju angka penyebaran dari PMK di sana?
Ya, Herano, seperti yang diketahui saat ini saya berada di salah satu kandang sapi di peternakan di Sidoarjo.
Dan kita bisa melihat sapi-sapi yang ada di sini akan mendapatkan vaksinasi PMK.
Untuk saat ini memang dari sekitar 90 sapi yang berada di sini, mereka belum ada yang terjangkit PMK sama sekali.
Jika pagi hari tadi saya berada di salah satu kandang sapi juga.
Yang di sana ada sekitar 30 sapi juga yang sudah mendapatkan vaksinasi.
Dan jika dilihat dari kondisi sapi yang ada di sini, memang langkah antisipasi adalah hal yang cukup penting sekali.
Dan memang harus segera dilakukan oleh pemerintah untuk saat ini.
Dan hari ini merupakan kabar gembira bagi seluruh peternak, khususnya untuk peternak bagi binatang yang memiliki kuku belah.
Kemudian juga yang terjangkit PMK, ini menjadi harapan bagi sejumlah peternak.
Karena ini terkait dengan bagaimana upaya pencegahan penyakit mulut dan kuku yang selama ini melanda.
Khususnya untuk wilayah Jawa Timur dengan serangan penyakit PMK terbanyak di Indonesia. Bersama saya sudah ada dari Dirjen Kementerian Pertanian yang tadi pagi sudah melakukan vaksinasi terhadap sekitar 30 sapi yang berada di salah satu kandang di Sidoarjo. Pak Nasrullah, jika saya lihat tadi pagi sudah ada upaya vaksinasi perdana dan serentak dilakukan. Bagaimana efektivitas ini kiranya? Ya, alhamdulillah hari ini kita memulai melakukan vaksinasi dengan menggunakan vaksin darurat kita. Dan hari ini kita mulai